Dan menjelang Ramadan, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri berziarah ke makam ayahnya di Karanganyar pada Sabtu siang.
Kedatangan Presiden membuat warga di sekitar makam terciprat rejeki.
Presiden Joko Widodo bersama keluarga tiba di makam Gondang Rejo, Karanganyar untuk berziarah di makam ayahnya Wijiatmo Noto Miharjo.
Penjagaan ketat dilakukan oleh Paspampres di pintu masuk makam.
Presiden Jokowi berada di makam kurang lebih setengah jam.
Dalam perjalanan pulang, Jokowi menyempatkan bersalaman dengan warga dan membagi-bagikan amplop berisi uang.
Menurut Kepala Desa Selokaton, setiap menjelang puasa Presiden Jokowi dan keluarga selalu datang untuk berziarah.